Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberikan peringatan pada masyarakat untuk menaati tarif batas atas.
Dalam penjualan tiket pesawat selama masa Lebaran.
Menhub sebut akan beri sanksi bagi maskapai yang tak patuh tarif batas atas tiket pesawat.
Menteri Perhubungan Budi Karya menyebut tarif batas atas tiket pesawat sudah dianalisis dari berbagai unsur.
Menhub sebut pihaknya sering dengar keluhan soal tiket pesawat mahal.
menhub sebut pihaknya sering dengar geluhan soal tiket pesawat mahal